Libur telah tiba, libur telah tiba.
Yes, bener banget.
Saya udah pegang tiket Theme Park Trans Studio.
Buat mengisi waktu luang, mengisi waktu libur.
Dengan bermain yang seru, yang menegangkan.
Bahkan liburan sambil belajar juga bisa di sini.
Laut samudra warnanya biru. Ayo kita main yang seru-seru.
Merasakan sensasi terbang di dalam ruangan?
Tentunya mengundang rasa penasaran pengunjung yang ingin mencoba.
Dengan membayar di luar tiket masuk sebesar Rp400.000.
Anda bisa menikmati pengalaman skydiving.
Yang menantang dan memacu adrenalin.
Tak perlu khawatir, karena ada instruktur bersertifikat internasional.
Yang akan mendampingi dan mengajarkan.
Cara melayang dengan benar dan aman.
Sehingga anak usia dari 3 tahun sudah bisa mencoba wahana ini.
Degan dong.
Dihempas angin sekencang 2000 km per jam.
Membuat Anda bisa merasakan sensasi seperti terjun bebas dari atas langit.
Cocok nih untuk Anda yang punya cita-cita menjadi pilot.
Meski terlihat seru, tapi ini tak semudah yang Anda lihat loh.
Butuh percobaan berkali-kali untuk bisa menjaga keseimbangan badan.
Agar tetap bisa melayang.
Wah, saya kira tadi udah setinggi cita-cita saya.
Tapi ternyata masih di situ-situ aja.
Tapi seru banget.
Ternyata kuncinya harus tenang, relax, koordinasi tubuh harus baik.
Tapi yang pasti saya nggak mungkin cukup sekali di sini.
Harus coba-coba lagi biar bisa makin lancar.
Berada di lantai 3 kawasan pusat perbelanjaan Transmart Cibubur,
Trans Studio Theme Park menghadirkan 19 wahana permainan dan atraksi untuk anak hingga dewasa.
Yang suka berpetualang dan perang bisa mencoba wahana Monster War menghadapi zombie yang menyeramkan.
Sehabis lelah berperang, Anda juga bisa mencoba merasakan dinginnya bermain di mini Snow World.
Atau menonton pertunjukan menegangkan Alivia and the Dark Evil.
Yang paling serem tadi naiknya apa?
Itu kayak di mundur terus kita diginiin, kayak dilajuin cepet. Jurassic.
Jurassic Island karena waktu terjunnya seru banget.
Dijelasin tentang dinosaurusnya, tentang kenapa itunya bisa hilang, punah gitu.
Trans Studio Cibubur adalah bagian dari CT Corp, perusahaan induk CNN Indonesia.
Pengelola Trans Studio Cibubur menyebut pada libur sekolah kali ini.
Trans Studio Cibubur akan beroperasi lebih lama.
Yakni dari pukul 11 pagi hingga 6 sore, dengan harga tiket sebesar Rp325.000.
Selama liburan sekolah ini untuk Trans Studio Cibubur sendiri.
Selama untuk pengunjung menikmati liburan sekolah ini.
Kita juga nanti ada event untuk anak dan ibu.
Di tanggal 9 Juli Coloring Competition di Trans Studio Cibubur.
Melia menambahkan jumlah pengunjung ketika libur sekolah meningkat sebanyak 1.000 hingga 1.500 orang setiap hari.
Meski ada petugas yang berjaga di setiap wahana,
Orang tua harus waspada dan tetap mendampingi anak-anak ya.
Raffis Arinugraha, Suryo Utomo, Jakarta.